Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia membenarkan.
Ada pembahasan internal di pimpinan Koalisi Indonesia Maju.
Soal peran Joko Widodo di pemerintahan selanjutnya.
Namun, apakah peran Jokowi sebagai bapak ketua koalisi partai politik pemerintahan kelak?
Ya, sebenarnya mungkin ya yang disampaikan oleh Saudara Grace Natalie itu.
Memang ada pembicaraan ya secara lepas di pimpinan Koalisi Indonesia Maju.
Tentang peran Pak Jokowi.
Dari visi dan misi yang disampaikan oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran ini kan cukup banyak.
Jadi artinya memang dibutuhkan energi yang cukup besar.
Kalau misalnya kerjasama politik yang disebut sebagai Koalisi Indonesia Maju.
Selama pencalonan capres dan cawapres ini bisa dirawat dengan baik, ya.
Misalnya dipertahankan sampai di parlemen, kemudian juga solid di pemerintahan.
Nah, ini kan juga bisa menimbulkan atau diharapkan bisa menciptakan situasi stabilitas politik yang cukup baik.
Sementara Ketua Umum Projo, Budi Arie Setiadi menilai narasi menjadikan Joko Widodo sebagai ketua koalisi parpol masih jauh.
Dan baru menjadi pertimbangan politik 7 bulan lagi.
Presiden pun belum memberikan tanggapan soal usulan itu.
Yang namanya aspirasi, yang namanya pendapat untuk hal-hal tertentu seperti tadi Presiden, ini biar nggak apa-apa, dinamika aja.
Ya tunggu aja lihat perkembangan, ini kan masih tunggu KPU tanggal 20 Maret masih.
Belum pengumuman, Pak Prabowo aja masih nunggu.
Itu kan pertimbangan-pertimbangan atau langkah-langkah politik 7 bulan ke depan ini masih lama loh.
Ini masih 7 bulan loh, kalian nih terlalu nafsu kayaknya.
Ini masih 7 bulan ke depan masih banyak hal yang bisa kita kerjakan.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia.
Popularitas Jokowi yang masih besar dan sebagai pemimpin negara.
Menjadikan Jokowi masih punya peran penting bagi partai politik.
Kalau mau relevan di periode yang akan datang.
Kalau Pak Jokowi tidak berpartai di periode ke depan.
Berpartainya dalam posisi yang penting ya.
Jadi pemain politik pinggiran ke depan.
Kalau kita jujur melihat kekuatan Presiden Jokowi.
Yang kedua, posisi dia sebagai presiden.
Masih penting bagi partai politik.
Tapi setelah 20 Oktober kita nggak tahu apakah Bang Doli masih sehati-hati ini bicara soal Pak Jokowi.
Sebelumnya, Partai Solidaritas Indonesia mengusulkan Presiden Joko Widodo untuk memimpin koalisi.
Menurut PSI, koalisi butuh sosok yang bisa diterima semua partai politik pendukung untuk memimpin.